Mas Anjar, hati-hati.
Aku ke sini untuk mencari Nyai Medusa.
Aku Nyai Medusa.
Aku ke sini mencarimu.
Aku Anjar.
Aku kemari untuk mengambil kepalamu.
Mayang, berbaliklah dan jangan lihat wajahnya.
Biar aku yang menghadapi dia.

Kepalaku.
Harus melihat wajahku dulu.
Baiklah, kamu lihat baik-baik wajahku.
tidak kamu harus melihat wajahmu dulu
Sini, sini. Ayo, sini lu.
Woi, kok berhenti sih?
Anjar udah datang nih.
Udah biarin datang, biarin.
Yang penting kamu pijitin ini.
Anjar kok belum datang ya?
Dia udah mati.
Saya kan tadi udah bilang, Anjar datang.
Kalian belum datang ke Pulau Sancang.
Kami ke sana kok, Nyai.
Ini kepalanya Medusa.
Kalian gak bakal bisa ngambil kepala Nyai Medusa. Karena
Gak ada yang pernah bisa.
Tapi benar kok, Nyi.
Ini isinya kepalanya Medusa.
Kalau tidak percaya, buka saja sendiri.
Kalau ada yang melihat kepalanya Medusa nanti akan berubah jadi batu.
Kamu memang pintar.
Kamu sengaja kan? Gak memperbolehkan aku melihat isi kantong ini.
Supaya kalian itu nggak ketahuan bohong.
Tapi memang benar kok, Nyi.
Itu isinya kepalanya Medusa.
Biar aku sendiri yang buktiin.
kalau bukan kepala
jam pilih diri
Hah?
Saya benar-benar menyesal selama ini.
Selama ini saya sudah bersikap jahat.
Tapi mudah-mudahan nggak ada apa-apa.
Alhamdulillah, kamu gak apa-apa.
Pak, Nyi Roro berubah jadi batu.
Karena tadi dia melihat isi kepalanya Medusa.
Benar, Juragan.
Itu memang setimpal dengan kejahatan yang sudah dilakukan.
Terus, Nanjar, itu apa yang kamu bawa?
Ini kepalanya Medusa.
Mas, kok ngelamun, Mas?
Lagi ngelamunin pacar ya?
Enggak, aku teringat bapak ibuku.
Aku rindu sekali sama mereka.
Mas Anjar kenapa nggak pulang aja ke rumah orang tuanya besok?
Aku diusir dari kampung.
Karena dituduh bermaksiat.
Aku baru boleh pulang kalau aku sudah mempunyai calon istri atau istri.
Pacar pun aku nggak punya.
Aku juga belum punya pacar kok.
Mayang, mungkin ini terdengar terlalu cepat.
Tapi aku sudah merasa sangat mengenal kamu.
Maukah kamu jadi calon istriku?
Tapi dengan satu syarat.
kita harus berkunjung dulu dengan orang tua kamu untuk minta restu
tak ada yang buat mesej mental
Iya, iya pasti. Ah, udah deh. Kalah.
Assalamualaikum, Kak Agam. Bapak.
Itu hukuman berat.
bikin sebetulnya ekstrem
sudah apa tuh
Kak Agam kejam sekali.
Ya sudah, aku mau bebasin mereka dulu.
Eh, aku udah bilang.
Aku nggak suka ada orang mencampuri urusanku.
Jaga dia.
kathanya dia orang kejam
Gerak!
Syukurlah, akhirnya kamu pulang juga, nak.
Sudah seminggu ini bapak dan ibu dikurung di sini oleh kakakmu Agam.
Astagfirullah, Agam keterlaluan sekali.
Bapak, Ibu, maafkan Anjar ya.
Anjar baru bisa pulang sekarang.
Siapa dia, Anjar?
Kenalkan Bu, Pak.
Bukakan dulu talinya, Anjar.
Syukurlah kamu sudah mendapatkan calon pendamping.
Ibu.
Akhirnya kita bisa berkumpul kembali, Nak.
Sekarang Agam di mana?
Tadi Anjar sempat berkelahi dengan Kak Agam, Bu.
Dan kemudian dia pergi entah ke mana.
Sepertinya Kak Agam sangat marah sama Anjar, Bu.
Ibu gak habis pikir.
Walaupun kalian kembar, tapi watak kalian berbeda.
Kakak kamu keras dan jahat.
Ibu khawatir kalau.
Sudah, Bu, sudah.
Tidak usah dipikirkan.
Yang penting sekarang.
Kita doakan saja semoga dia baik-baik saja.
Karena saya masih ada tugas di tempat lain.
Acara ini bisa dimulai.
mas anjar belum datang ya pak
Nah.

sebentar lagi pak
Bapak ibumu mana?
Bapak dan Ibu datangnya agak telat karena mereka harus menunggu paman dan bibi yang belum datang.
Jadi saya suruh datang duluan karena takut Bapak dan Maya menunggu terlalu lama. Oh ya.
Pak, bisa dimulai.
Saya nikahkan saudara Anjar bin Yasir dengan saudari Mayang binti Kasim dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikahnya Mayang binti Kasim dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Bagaimana saksi? Sah?
Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa.
Kali ini kamu benar-benar keterlaluan.
Sekarang Mayang sudah menjadi istriku.
Selama ini aku selalu mengalah.
Tapi sekarang aku tahu.
Mungkin kita memang tidak ditakdirkan untuk menjadi saudara.
Dan sekarang aku bersumpah.
Aku menantangmu berkelahi sampai satu di antara kita tidak bernyawa lagi.
Eh, gertakanmu boleh juga.
Tapi aku tidak takut.
Oke, kita selesaikan urusan kita di luar.
Sudah dari tadi mereka bertengkar.
Tapi tidak ada satupun yang mau ngalah, Pak.
Ya, Bu, Bapak juga bingung harus bagaimana.
Mas Anjar, kenapa jadi gini, Mas? Yasir.
Apa yang kalian tanam sekarang sudah saatnya untuk kalian petik.
Sebelum anak-anakmu membawa bencana yang lebih besar lagi.
Aku akan mengutuk keduanya menjadi gunung batu.
Astagfirullah. Anjar! Anjar! Agam! Anjar! Agam!